Kemarin aku suruh kamu pergi itu karena aku lagi gambar ini.
Gimana perasaan kamu sama Teh Dewi?
Ibu betul-betul kecewa banget sama kamu, Mai.
Lebih baik ibu pergi.
Maya nggak mau ibu pergi.
Kalau kamu nyesel mana buktinya, Mai?
Udah, minggir sana. Ibu.
apa sih mai
Maya nyesel udah bohongin ibu, tapi Maya nggak mau kehilangan ibu.
Lah, cuma, Mai.
Kamu tuh bisa cuma di mulut aja.
Bu, dengar dulu, Bu.
Apa sih yang aku pikirin?
Jelas-jelas anak itu memanggil Halimah dengan sebutan ibu.
Kenapa aku harus meragukan dia?
Lebih baik aku pergi sebelum Halimah ngeliat.
Bisa-bisa aku malah menyulitkan Dewi.
Kalau kamu tidak mengubah keputusan kamu, kamu nggak usah ketemu ibu.
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
Pulang.
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
Sepuluh.
you.
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
Kok.
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
Rutin.
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
Ya.
hahahaha mama mother just let's go
Sikapnya. Masa tiba-tiba dia ngajakin ibu pergi?
Katanya dia bilang nyesel.
Tapi ibu ajak pulang dia nggak mau.
Aneh banget deh.
Pasti ada sesuatu yang dia sembunyiin tuh.
Kamu sebetulnya udah tahu siapa bapak.
Mestinya kamu bisa memeluk dia.
Kamu bisa dekat sama dia.
Tapi malah Maya yang manfaatin semua itu.
Dengan tahu siapa bapak asli Dewi aja.
Dewi udah seneng, Bu.
Kalau Maya mau tinggal di situ, ya udah biarin aja, Bu.
Dewi juga nggak mau-mau amat kok dipeluk sama bapak.
Mendingan dipeluk sama ibu.

cadangan buruk aja
Tori itu perusahaannya Andea.
Kenapa, Nek? Ada di majalah itu ya?
Katanya makin berkembang.
Menurut beritanya, banyak klien dari dimensi pindah ke Victory.
Sat, kamu dengar kan apa nenek bilang?
Makanya lebih baik kamu.
Pikir dulu 1000 kali lipat sebelum kerja sama sama Andre.
Yang ada nanti jadi bumerang buat perusahaan kita sendiri.
Lila, ada apa sih?
Dre, kamu udah baca majalah ini belum?
Advertising kita diliput.
Dijadiin artikel.
Astaga, Victoria ya. Ih.

omeng sama frau

Dewi.
Enggak, tadi aku cuma seneng aja karena.
Dre, kamu nggak usah ngejelasin apa-apa.
Kita kan udah gak ada hubungan apa-apa lagi.
Jadi kamu bebas.
Kamu mau ngapain sama siapa, ya itu bukan urusan aku lagi.
Jadi maaf kalau tadi aku ganggu.
Ya udah, aku permisi.
Nggak usah pergi, di sini aja.
Aku tuh bingung sama kamu.
Kadang-kadang kamu baik sama aku.
Kadang-kadang kamu malah nyuruh aku pergi.
Kamu jangan mainin perasaan aku.
Maksud kamu apa sih?
Kemarin waktu aku nganterin surat ke kamu.
Kamu nyuruh aku pergi.
Sekarang aku mau menjauh.
Kamu malah nyuruh aku jangan pergi.
Sebenarnya aku ngelakuin itu semua ada alasannya.
Sebentar biar aku kasih tahu ya, sebentar.
aku mau pergi
Kemarin aku suruh kamu pergi itu karena aku lagi.
Selesai belum? Belum.
Bukannya deadline-nya itu nanti sore, Sat?
Tapi buktinya lo bisa ngerjain lukisan ini.
Apa lo lebih duluin yang kayak ginian daripada proyek kita?
Mana katanya lu bisa bersikap profesional.
Tapi kan lukisan ini nggak ada hubungannya sama kerjaan kita, Sat.
Dan gue gak pernah mencampuri urusan pribadi sama kerjaan kok.
Lagian toh kan revisi gambar lu kan belum telat gue ngasihnya.
Memang, lo belum telat.
Tapi gue gak mau aja kalau proyek gue sampai terbengkalai.
Terbengkalai apa sih, Sat?
Semua proyek bagi gue itu sama.
Dan gambar lo itu udah selesai.
Terus buktinya mana?
Lo bisa selesaiin lukisan ini, sedangkan proyek gua belum.
Gimana gue gak mikir yang jelek-jelek sama lo?
Mendingan sekarang kamu selesain dulu aja proyek kamu sama Satria.
Kamu lihat aja gambarnya bareng-bareng.
Kalau ada yang kurang sreg kan bisa dibahas.
Enggak usah, Andre.
Gak usah lu selesaiin, percuma.
Gue udah telanjur kecewa sama lo.
Gimana kalau kita batalin kerja sama kita aja?
Karena gue gak mau kerja bareng aja sama orang yang tidak profesional kayak lo.
Aku salah apa sih, Wi?
Awalnya juga nggak percaya.
Tapi emang alasannya itu kayak dibuat-buat, tau nggak?
Kalau emang dia itu awalnya nggak mau kerja sama sama kita.
Ya bilang aja dari awal.
Nggak usah kayak begini kan caranya.
Ini semua salah Dewi.
Kalau aja Andre nggak bikin gambarnya Dewi.
Enggak, semuanya itu bukan salah kamu.
Tapi emang Satria itu cari-cari masalah.
Dia kayak mempermainkan aku, tau gak?
Orang deadline-nya itu kan nanti sore.
Malah sebelum deadline aku pasti bisa nyelesain kok.
Yang salah tuh bukan kamu.
Tapi kalau aku nggak salah dengar ya,
Dimensi advertising itu sekarang lagi kelabakan dengan advertising kita.
Dan aku yakin Satria melakukan hal itu karena tekanan dari ibunya atau juga nenek.
Gimana menurut kamu, Ndre?
Ya aku ngerasa juga kayak gitu.
Satria?
nanti aku nunggu
Sayang.
Mata sepet, mata melotot.
Mama baru dapat berita hot.
Mama dengar katanya kontrak kamu sama Victory udah kamu batalkan ya?
Nah gitu dong, ngapain mesti kerja sama sama Andre? Ah, nggak penting.
Kepala dia jadi besar.
Udah gitu dia jadi ngeremehin kamu.
Terus kamu udah dapet ide apa untuk proyek kamu itu?
Mungkin Mama bisa kasih masukan buat kamu.
Aku masih belum dapat ide.
Masih aku pikirin.
Nanti keburu disambet lagi sama orang.
Mama tunggu sini ya sebentar ya.
Aku belanja dulu.
Melintir dalam irama gambus.
Dia di sini sekarang.
Baru kok jadi kasir di sini.
Kondisi Mama makin baik.
Tanti lihat juga begitu.
Mama nggak mau ngeliat muka kamu.
Makanya dulu kamu jahat sih sama Satria.
Jadi Tuhan sekarang bales.
Kamu harus kerja keras.
Peres keringet biar dapat duit.